Bulan Ramadan bukan menjadi alasan untuk kita menghindari diri dari berolahraga.
Olahraga di bulan Ramadan dapat dilakukan dengan sedikit perubahan pada pilihan jenis dan juga intensitasnya.
Menjaga daya tahan tubuh merupakan sebuah tantangan selama bulan puasa.
Agar tetap sehat dan bugar, tak seharusnya puasa menjadi halangan untuk berolahraga.
Dalam Ramadan ini, banyak warga Jakarta yang menunggu waktu berbuka sambil berolahraga di taman-taman.
Hal ini terlihat di Taman Suropati, Jakarta, Minggu sore.
Di hari biasa sampai sama bulan puasa, ya kita biasanya kalau hari biasa kan agak ekstra gitu olahraganya. Kalau sekarang sih cukup pas mau buka aja jalan-jalan santai sama keluarga. Ada biasanya kan kalau weekend ya Minggu, biasanya tuh saya olahraga kayak pagi, car free day biasanya tuh jam 7, jam.
7.30. Nah, semenjak bulan Ramadan puasanya kan agak puasa, jadi olahraganya tuh agak sore sekalian ngabuburit gitu.
Dari jam 3 sampai sekarang.
Menurut dokter spesialis kedokteran olahraga Michael Triangto,
Olahraga di bulan Ramadan dapat dilakukan setelah sahur atau sebelum berbuka puasa.
Jadi dilakukannya bisanya cuma malam hari, no problem.
Nah, dengan demikian, kita kan tujuannya untuk sehat nih.
Jangan terlalu berat.
Karena kita khawatirkan meskipun kita ada kecukupan cairan, ada kok.
Namun pembakaran yang berlebihan akibat olahraga yang dilakukan, ya.
Itu akan meningkatkan EPOC kita.
Artinya, setelah kita menyelesaikan olahraga.
Tadi, tubuh masih berproses.
Dan ini dampaknya adalah sulit tidur.
Nah, ini kan akan masalah lagi.
Nanti tidak keburu untuk sahur.
Dengan demikian, olahraganya untuk masyarakat awam.
Bila mana mau dilakukan malam hari, boleh.
Namun tidak boleh terlalu berat.
Masyarakat umum dapat tetap berolahraga dengan sedikit perubahan pada pilihan olahraga dan intensitasnya.
Untuk pagi hari, pilihan olahraga dapat yang bersifat aerobik.
Seperti jalan santai keliling komplek hingga bersepeda.
Sebelum berbuka puasa, olahraga yang dilakukan dapat yang bersifat anaerobik.
Seperti push up, sit up, angkat beban, dan lebih ideal jika digabung dengan olahraga aerobik.
Kita juga tak perlu muluk-muluk berolahraga dengan durasi yang panjang.
Dengan Anda tetap aktif berolahraga selama Ramadan, Anda dapat memperoleh banyak manfaat untuk kesehatan tubuh.
Reza Ramadan, Endra Rizaldi, Jakarta.